Inilah sebuah video yang menunjukkan korban anak-anak di Gaza.
Seorang balita dan tiga anak yang tewas memiliki bekas tulisan nama pada kaki mereka.
Tanda di kaki ini bukanlah sebuah luka atau kotoran.
Namun, ini adalah nama-nama mereka yang sengaja ditulis oleh orang tua mereka.
Demi mempermudah proses identifikasi ketika anak-anak mereka menjadi korban serangan pasukan Israel.
Nama anak-anak ini ditulis di anggota bagian tubuh semasa mereka masih hidup.
Namun masa kecil yang seharusnya diisi dengan keceriaan terpaksa berakhir.
Saat serangan roket Israel menyerang rumah sakit Al-Aqsa Martyr di pusat kota Gaza.
Serangan pasukan Israel terus ditingkatkan di tengah kota Gaza pada Senin waktu setempat.
Dalam 24 jam terakhir tercatat setidaknya
20 titik di Gaza menjadi target serangan Israel, termasuk sebuah terowongan.
Dan pos komando yang digunakan oleh milisi Hamas.
Media Palestina melaporkan bahwa serangan Israel terkonsentrasi di bagian tengah dan utara Jalur Gaza.
Sebuah serangan terhadap sebuah rumah di dekat kamp pengungsi Jabalia di Gaza Utara.
Dilaporkan menewaskan beberapa orang Palestina dan melukai beberapa orang lainnya.